Sedikitnya 200 rumah warga di Kecamatan Rancaekek, Kabupaten Bandung rusak.
Akibat diterjang angin puting beliung pada Jumat sore.
Selain merusak ratusan rumah warga, puting beliung juga memutus aliran listrik.
Gambar video amatir ini direkam oleh sejumlah warga.
Yang menunjukkan detik-detik terjadinya angin puting beliung.
Di tiga lokasi di Kecamatan Rancaekek, Kabupaten Bandung pada Jumat sore.
Selain merusak rumah warga, angin puting beliung juga memutus aliran listrik.
Pasca kejadian angin puting beliung disertai hujan cukup deras pada Jumat malam.
Sebagian warga perumahan Ranca Ekek Permai 2 Desa Jelegong.
Mulai membersihkan atap rumah mereka yang rusak.
Meski aliran listrik mati, sebagian warga tetap bertahan di rumah mereka.
Namun, tidak sedikit juga warga yang memilih mengungsi ke kediaman kerabat di wilayah lain.
Yang tidak terdampak angin puting beliung.
Rumahnya hancur. Rumahnya hancur kena angin puting beliung. Rusak banget, Bu, bagian.
Ya, dapur sama depan habis. Yang pakai asbes pada terbang, ya atapnya, rumahnya dalamnya banjir, bocor. Tadi pas kejadian ibu lagi.
Di rumah. Di rumah.
Akibat peristiwa ini, lebih dari 200 rumah warga rusak.
Kerusakan rumah hampir seluruhnya di bagian atap.
Enam di antaranya termasuk dalam kategori rusak berat.
Dua orang warga mengalami luka ringan dan sudah dilarikan ke klinik terdekat.

Sebagian masih dalam pendataan untuk di Rancaekek Permai sendiri.
Itu kurang lebih 150.
Kemudian untuk di Papanggungan 26-an. 26 di daerah Bojongloa.
Di Babakan Jawa, kemudian di Rancaekek Kencana.
Ada beberapa rumah yang kena pohon tumbang.
Yang paling parah di mana, Pak?
Yang paling parah di sini.
Rancak Permai 2 ya.
Untuk memastikan besar kerusakan.
Petugas gabungan dari kepolisian dan BPBD Kabupaten Bandung.
Terus melakukan pendataan.
Hingga Jumat malam, anggota kepolisian, BPBD, dan PMI.
Masih berjaga di lokasi kejadian.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.